Enggak, di Solo aja saya ya. Mas, Ngurusi Solo ya, Mas? Iya. Mas, katanya apa sempat hapus foto sama Prabowo ya, Mas, di Twitter? Katanya apa? Mas, kenapa hapus foto sama Prabowo, Mas, di Twitter? Ya, saya juga.
Upload dengan Pak Ganjar. Kenapa yang diributkan hanya satu orang? Bu? Iya. Monggo, monggo. Belum ganti.